Pertama, diet plastik.
Bersamaan dengan Hari Peduli Sampah Nasional pada 21 Februari 2016,
Sebanyak 22 kota di Indonesia akan menerapkan kebijakan kantong plastik berbayar.
Ke depannya, para pelanggan diimbau untuk membawa kantung belanjaan sendiri.
Atau harus membeli kantong plastik dengan kisaran harga 200 hingga 500 rupiah per kantong.
Anda bisa menerapkan sistem ini ke kehidupan sehari-hari dengan menggunakan produk yang bisa diisi ulang.
Menggunakan kertas untuk digunakan kembali, dan menggunakan sampah plastik menjadi kreasi baru.
Ketiga, mengumpulkan dan menyetorkan sampah plastik kepada bank sampah di lingkungan Anda.
Dan yang keempat, jangan membuang sampah sembarangan.
Dengan melakukan 4 langkah sederhana tersebut.
Diharapkan masyarakat bisa ikut mengurangi produksi sampah di Indonesia.
Yang setiap tahunnya bisa mencapai 61,7 ton.
Dan tentu saja membantu menyukseskan program Indonesia Bebas Sampah pada 2020.